Inilah Abdul Majid, warga desa Tambak Kalisogo, Kecamatan Jabon, Sidoarjo, Jawa Timur.
Yang sejak 3 tahun lalu setiap hari menjaga dan mengurus ibunya yang lumpuh.
Dan hanya dapat berbaring di tempat tidurnya yang tampak lusuh.
Karena tidak ada lagi yang membiayai, setelah ditinggal ayahnya pergi.
Abdul Majid juga terpaksa tidak meneruskan sekolah dan tinggal bersama ibunya di sebuah rumah.
Berdinding anyaman bambu serta tambalan tripleks.
Kini Abdul Majid hanya menggantungkan hidup dari hasil bekerja serabutan.
Dan bantuan dari tetangga serta pihak desa.
Ia berharap mendapat bantuan langsung dari pemerintah Kabupaten Sidoarjo.
Terutama untuk mengobati sakit lumpuh yang diderita ibunya.
Ya, mau cari uang.
Ada yang itu.
Rambut Ibu.
Kalau kerjanya apa?
Sound system ya disambi lah, Pak.
Mana yang ada.
Karena keterbatasan ekonomi, Abdul Majid pun belum mendapatkan ijazah setelah lulus SMP.
Ia masih memiliki tunggakan biaya pendidikan selama bersekolah dahulu.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.